Bahwa itu kue yang nyiapin saya sendiri. Dia hanya ikut memvideo dan ikut makan.
Pejabat negara menyarankan Pak Hasyim untuk melaporkan segala bentuk pemberian.
Dan mengingatkan adanya pasal 12B UU Tipikor, Bapak. Kue.
Yang ulang tahun yang kemarin sempat viral di Instagram PSI.
Bahwa itu kue yang nyiapin saya sendiri. Dia hanya ikut memvideo dan ikut makan.
Semua juga hadir, saksi-saksi di sini.
Nggak ada PSI ngasih kue, nggak ada.
Kue dari saya sendiri, saya menyuguhkan di arena pleno.